Ya, klaster COVID-19 dari salah satu pabrik di Kabupaten Bekasi diduga terjadi karena perusahaan kurang terbuka sejak awal kasus.
Pelaporan justru baru dilakukan ketika pihak perusahaan sudah kewalahan.
Kita bahas mengenai klaster pabrik dan korelasinya dengan perusahaan yang tidak terbuka dengan data dan informasi.
Serta pengendalian COVID-19 bersama Hermawan Saputra, Dewan Pakar Ikatan Kesehatan Masyarakat Indonesia.
Mas Hermawan, selamat malam.
Selamat malam, Mas Puspa.
Mas Hermawan, kita melihat klaster pabrik LG ini.
Satuan tugas setempat menyatakan bahwa informasinya atau laporannya diterima ketika sudah banyak yang terpapar COVID-19.
Sudah kewalahan mereka.
Nah, kalau melihat ini sebetulnya bagaimana sih proses keterbukaan atau proses penerimaan informasi kepada satuan tugas?
Dari perusahaan yang memang memiliki karyawan yang terpapar.
Kayaknya ada celah gitu membuat tracing dan pengendalian COVID-19 ini jadi nggak maksimal.
Iya, betul sekali Mbak Puspa.
Ini membutuhkan dua.
Pertama, pendekatan dari perusahaan itu sendiri.
Di mana kesadaran dan juga manajemen perusahaan dengan adanya satuan tugas penanganan COVID-19.
Seharusnya mereka mampu melakukan early detection.
Jadi ada early warning system yang memang akan dihubungkan dengan dinas kesehatan setempat.
Sehingga kalau ada kejadian awal satu dua kasus itu cepat dilakukan pengendalian dan isolasi.
Sementara yang lain ditindaklanjuti melalui tracing atau penyelidikan epidemiologi.
Tetapi kalau sudah terjadi ratusan kasus atau bahkan puluhan misalnya sebelumnya.
Ini tandanya tidak ada early warning system dari perusahaan tersebut.
Sehingga kesadaran yang menyebabkan kerugian untuk perusahaan sendiri.
Rendahnya kesadaran karena mungkin menganggap remeh COVID ini pada akhirnya merugikan perusahaan itu sendiri.
Nah, jadi kita ingin menghimbau bahwa semua perusahaan, apalagi yang sifatnya pabrikan dengan ratusan
Bahkan ribuan pekerja harusnya memiliki kesadaran dan pemahaman lebih terhadap penanganan COVID ini.
Nah, di sisi lain pendekatan yang kedua adalah pendekatan pemerintah daerah.
Kita ambil contoh di DKI Jakarta, itu sudah ada peraturan gubernur yang berkaitan dengan tata manajemen perkantoran.
Mulai dari volume karyawan, pengaturan tata ruang, kemudian siklus alur kerja.
Ini semua menjadi sebuah standar yang bersifat kebijakan sehingga terstandarisasi pada.
Tiap lingkungan kerja.
Kalau ini terjadi di kabupaten, kota Bekasi misalnya, atau kota atau kabupaten Tangerang.
Maka pemerintah setempat yang harus melakukan pengawasan untuk memastikan kebijakan itu betul-betul terimplementasi.
Tetapi jauh sebelum itu kita ingin mengharapkan adanya kesadaran dari perusahaan atau pabrik itu sendiri.
Karena pada akhirnya akan berdampak buruk terhadap kinerja dan juga produktivitas pabrik atau perusahaan itu tersebut.
Mas Herman, kita berbicara soal early warning atau early warning system di perusahaan atau di pabrik lah katakan.
Tadi disebutkan di beberapa kasus yang sudah terjadi di pabrik-pabrik, ada yang terpapar dulu, ada yang positif dulu.
Kemudian baru dilakukan rapid atau swab test di pabrik tersebut, di perusahaan tersebut.
Apakah memang satgas daerah, satgas provinsi tidak mendorong perusahaan-perusahaan yang punya potensi resiko sedang sampai besar?
Untuk melakukan.
Tracing, untuk melakukan swab test atau rapid test lebih dulu daripada melihat ada yang positif?
Ya, betul sekali.
Jadi memang ini kelihatannya ada misprosedur ya.
Seharusnya prosedur ketika perusahaan di tengah adaptasi kebiasaan baru ini ingin dibuka.
Langkah pertama adalah setiap perusahaan memiliki satuan tugas atau sudah ada satgas penanganan COVID-19 di perusahaannya.
Kalau sudah ada satuan tugasnya atau satgasnya, yang kedua adalah memastikan kesehatan lingkungan kerja.
Mulai dari higienitasnya, clean line-nya, dan juga koordinasi pelayanan kesehatannya.
Yang ketiga, melakukan screening ke semua tenaga karyawannya atau pada stafnya.
Agar bagi mereka yang resiko terpapar itu bisa diketahui lebih awal, termasuk melakukan tracing atau telusur.
Tipikal pekerjaannya ini adalah pekerjaan yang lingkungannya jauh dari lokasi kerja ataukah ada di sekitarnya.
Yang kita sebut lingkungan jauh kalau tenaga kerjanya datang dari luar kota.
Misalnya kalau pekerja di DKI datang dari Jabodetabek, atau dia di Bekasi datang dari Jakarta.
Ataukah dari Kerawang atau dari Bogor misalnya.
Nah, maka mereka yang resikonya jauh dari tempat kerja itu harus dilakukan effort lebih untuk screeningnya.
Perlu ada pemeriksaan.
Bila perlu kalau perusahaannya mampu ya lakukan pemeriksaan swab.
Karena pada akhirnya kondisi awal inilah yang akan mampu ditelusur dan diukur resikonya ketika ke depan perusahaan membuka produktivitas atau aktivitas kerjanya.
Kalau ini tidak dilakukan dengan awal, maka akan keteteran ketika resiko transmisi ini tidak diketahui asalnya.
Apakah dari rumah tangga para pekerja, apakah selama transportasi perjalanan kerja,
Ataukah bahkan di dalam lingkungan kerja itu sendiri yang sudah memang ada kasusnya.
Jadi ini semua sangat berfungsi untuk melindungi pekerja di dalam perusahaannya tersebut, Mbak.
Oke, nah sebagian besar orang yang terpapar di klaster pabrik ini kita katakan adalah orang tanpa gejala, Mas Hermawan.
Apakah ada perbedaan penyebaran COVID-19 antara OTG dengan orang yang punya gejala?
Artinya apakah ada kemungkinan nih OTG bisa jadi super spreader?
Sebenarnya ini memang samar.
Ini wajar karena biasanya pekerja apalagi di pabrik itu usia produktif.
Antara 18 hingga 55 tahun ya.
Artinya usia-usia yang secara vitalitas orang orangnya masih energik, cukup kuat.
Dan kalau dia tidak punya penyakit bawaan, malah tidak akan merasakan apa pun.
Jadi dia fit-fit aja tanpa sadar padahal dia adalah karier atau pembawa.
Jadi, kalaupun ada orang-orang yang OTG, itu sama saja.
Perlakuannya dengan orang orang.
Yang dengan gejala.
Kalau memang di tahap awal mampu dideteksi.
Tetapi kalau misalnya proses penanganan kalau mereka sudah dideteksi,
Maka OTG ini cukup dengan isolasi mandiri saja.
Jadi dianjurkan dirumahkan.
Bila perlu bahkan dipisahkan dari keluarganya di lingkungannya.
Selama itu juga diberikan semacam penguatan untuk kebutuhan dasarnya di rumah.
Tetapi kalau dengan gejala tentu saja akan dilihat apakah gejalanya membawa pemberatan.
Atau berat kasusnya, ataukah misalnya ringan.
Bisa di ruang rawat rumah sakit yang isolasi.
Atau bahkan kasus berat tertentu bisa sampai di ruang ICU.
Jadi penanganannya tergantung dari keberatan atau beratnya kasus dan gejalanya.
Mas Hermawan, dalam beberapa kasus COVID-19,
Virus corona bisa bertahan di permukaan.
Permukaan apa pun bahkan.
Bisa lebih dari berjam jam ketika tersentuh atau terpapar oleh orang yang punya virus corona.
Nah, dalam hal ini kan mereka karyawan pabrik.
Mereka memproduksi alat yang digunakan nanti untuk orang banyak.
Bagaimana kemudian akhirnya bisa men-tracing alat alat yang sudah diproduksi tersebut?
Apakah memang cukup berpengaruh atau cukup dikhawatirkan bisa menjadi media penularan COVID-19?
Ya, memang di sinilah pentingnya yang saya sampaikan di awal ya.
Ada manajemen dari perusahaan.
Manajemen itu menyangkut tiga.
Pertama, tata orang.
Yang kedua tata ruang.
Yang ketiga, tata barang.
Yang kita bicarakan dan fokus lebih banyak di orang.
Yaitu perilaku termasuk dari jaga jarak, menggunakan masker.
Nah, tapi sekarang kan udah ada kasusnya.
Ini tentu penanganannya berbeda.
Tetapi manajemen ruang dan barang ini juga menarik.
Ruang itu berkaitan dengan lingkungan kerja.
Maka pencahayaan, alur udara, kemudian kebersihannya tiap waktu, bila perlu didisinfektan.
Nah, ini perlu dilakukan dan menjadi perhatian manajemen perusahaan.
Hanya saja ketika berkaitan dengan barang, barang harus dilihat.
Barang produksi ini berupa benda tahan air ataukah benda yang mengandung air atau lembab.
Atau benda yang langsung dikonsumsi, atau benda yang bertahan lama.
Kalau dia bendanya benda padat, anti air, kemudian bisa lama.
Sebenarnya dengan desinfektan barang juga nggak apa-apa, bagian dari quality assurance.
Tetapi kalau produknya berkaitan dengan produk yang gampang menyerap air dan lain-lain.
Dan cepat diproduksi dan dikonsumsi.
Maka ini harus menjadi perhatian dengan penanganan khusus juga.
Seperti pernah terjadi dulu di pabrik rokok ya, di Jawa Timur.
Itu juga akan beda perlakuan dengan produk otomotif misalnya.
Baik, Mas Hermawan, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami, Dewan Pakar IAKMI di CNN Indonesia Connected.